Begini. Ya udah. Babe ke depan aja dulu ya. Makasih, Be. Cepet sembuh ya, men. Yan. Ih, lepasin.
Peace. Gimana sih lu? Iya udah, gue ke depan ya. Udah, Duluan ya. Gue boleh masuk kan? Gue pengen lihat Haikal.
Boleh sih, Raya.
Lo jadi kayak gini sama sahabat lo sendiri.
Gak apa-apa, Rek.
Ini bukan salah lu kok.
Tapi ini salah gua.
Dan gue juga gak tahu kenapa si Haikal bisa tahu secepat ini.
Padahal gue rencananya pengen ngasih tahu dia pelan-pelan.
Biar dia nggak shock.
Gue lupa lagi dia tadi handphone.
yang benadar di jamul
Masuk rumah sakit.
lalu k guardian
Ya udah tuh.
Neng.
Raya kenapa, Bah? Iya, si Raya.
Ngapain udah jelas-jelas tahu dia di rumah sakit.
Mending ini daripada kamu ngabisin pulsa.
Mendingan kamu beliin kita makan.
Tapi ingat, kita tadi lagi mau makan masakan Sunda.
Ah, Eh, Kemot. Ya.
Warsun, warung Sunda.
Nah ya, si Om pesenin.
Lauk peda ditambah jengkol.
Saya juga pengen suung.
Kalau saya pais lauk wae.
Nya. Suung, pais, itu apa ya, Om ya?
Naon ieu mah bahasa Indonesia.
Apalagi lauk, lauk teh ikan.
Baik semua.
Ah, udahlah, yang penting kenyang atuh. Ya.
Tapi saya nggak tahu masakan Sunda di sini di mana.
Anak muda megapolitan nggak tahu warung.
Kalau masakan Padang banyak, Om. Gimana saya cariin aja ya?
Belum jadi mantu aja mau bunuh saya. Pakai kolesterol.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Cari warung masakan Sunda.
Saya berangkat ya.
Ya.
Orang kaya. Aman. Tutup dikit lah. Pusing.
Kal, kan gue udah bilang.
ya duduk dikit lah

Gue lagi gak pengen diceramahin.
Kal, gimana rasanya sekarang?
Masih sakit deh.
Tau gak sih?
Serem banget gue ngeliat lo berantem kayak tadi.
Please, please banget jangan lagi kayak gitu ya.
Kita di ambulans tuh udah ketar-ketir semua, keringet dingin.
Cepat sembuh ya, Kal.
Ya udah, Babe ke depan aja dulu ya.
Cepet sembuh ya, men.
Ibu tumbuh kal.
Udah gue ke depan nih.
Gue boleh masuk kan?
Gue pengen lihat Haikal.
Boleh sih, Raya.
Ya.
Iya, Ray. Takutnya Haikal masih kesel sama.
Gue tinggal dulu ya.
Gue selama ini emang salah.
Gue nutupin hubungan gue sama Mondi.
Karena gue mau jaga perasaan lo.
Gue gak mau kok sampai lo kesel, lo marah.
Yang kita semua takutin kalau lo tahu Raya pacaran sama Mondi.
Itu lo bakal berantem lagi sama Mondi.
Tapi gue gak suka cara kalian.

Ngerasa kayak pecundang.
Tapi kita gak ada maksud buat bikin lo jadi berprasangka kayak gitu, Kal.
Oke, mungkin buat sekarang lo gak bisa maafin gue.
Dia malah terpukul dengan kejadian kayak gini.
Gue mau istirahat.
Cuma gue yang ngerasa bersalah atas kejadian kayak gini.
Gue mau istirahat.
Gue gak tau gue mesti nebus kesalahan gue sama lo sama Boy dengan cara apa.

Gue mau.
Gue serius.
Kal, gue bakal ke
kal aku mau nge save
Kayak dulu, kalian semua.
kal aku mau nge save

Kayak gini.
Kal, gak cuma Raya, gak cuma gue, tapi kita semua kangen suasana yang kayak dulu.
Lo mau kan, Kal, maafin Boy?
Yaudah, kalau gitu gue pamit ya.
Semoga Haikal mau dengerin.
Semoga dia mau maafin Boy.
Lu tau nggak geng motor Warrior?
Iya tahu, Bang.
Pasti lo tau ciri-cirinya kan?
Yang saya tahu sih motor mereka merah semua, Bang.
Kalau dulu mereka suka pada pakai jaket, tapi sekarang udah nggak pada kelihatan lagi, Bang.